Kala memberikan kebebasan kepada pengguna jalan memilih jalur yang digunakan.
Kalla menyatakan semua ada resiko dan perhitungannya.
Ya sama, karena investasinya memang mahal.
Tapi itu kalau jangka jarak jauh, jarak pendek lah. Kalau
Kan tarifnya. Kalau tidak mau merasa mahal, jalan biasa saja.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.